Lagi lo ngapain ke daerah sini?
Suka gua lah. Ini tempat umum. Siapa aja boleh ke sini. Kenapa emangnya? Hah? Ih, kok nyolot sih? Lu yang nyolot. Lu yang nyolot. Lo. Lo. Lo. Ih. Loh, kamu kenal sama Lady? Tante kenal sama
Cewek rese ini. Gak mungkin. Bahkan sampai sekarang aku belum pernah melihat dia. Aku belum pernah gendong dia. Kenangan terisak.
Aku mohon kamu harus terus di samping aku.
Karena aku butuh kamu.
Raja bener-bener berubah dan betul-betul.
Tulus mencintai Putri.
Aku harus tetap jadi Mona.
aku pergi dulu
Kuat.
saya akan bawa kamu ke kantor polisi
pak bangun kamu
Hei, bangun kamu.
Saya akan bawa kamu ke kantor polisi.
pak bangun kamu
Tidak.
Apaan sih ini?
Saya baru dapat laporan dari seorang perempuan.
kalau kamu suka kdrt
Kada.
kalau kamu suka kdrt
Perempuan siapa saja nggak tahu.
Pacar juga gak punya.
Pak, Bapak kok malah nangkep dia sih?
Lo yang nuduh gue KDRT.
Lo yang nyuruh satpam ini.
Nyuruh nangkep gua.
Itu rese banget ya.
Pak, Bapak salah orang.
Bukan dia pacar saya.
bukan dia pacar saya
Lady sengaja suruh satpam.
buat tangkap aku
Buat tangkap aku.
Tapi mereka salah tangkap orang.
Awas.
tapi mereka salah tangkep orang
Jadi kamu sengaja mau jebak aku?
Kalau seperti ini.
Aku harus segera nikahin Citra.
Kalau Citra sampai aku menikah.
Aku harus hindarin Lady dulu.
Dan papa selamat.
Terima kasih Allah.
Karena papa udah sadar.
Aku udah bersandiwara seperti ini.
Sampai nyaris mengorbankan nyawa papa.
Aku gak mau kehilangan papa.
aku gak mau kehilangan papa
Denger ya.
Setiap kali gue ketemu sama lo.
Gue buat masalah terus tau gak?
Ya lagi lo ngapain ke daerah sini?
Suka-suka gue lah.
Ini tempat umum.
Siapa aja boleh ke sini.
Kamu kenal sama Lady?
Anda kenal sama cewek rese ini?
Gak mungkin lady ini sama seperti lady yang suka ditelepon sama papa.
Tante kenal sama dia?
Ya kenal dong.
Calon suami tante.
Tante yang sengaja suruh Dewa ke sini karena Tante mau ngasih tahu soal rencana kita.
Aku mau ngomong empat mata dulu sama tante.
Banget sih.
Kenapa gue harus selalu ayo ketemu sama dia?
Ternyata dia anaknya calon suami Tante Citra lagi.
Bakalan sering ketemu dong.
Tante tahu kamu pasti akan datang ke sini.
Tante mau alasan apa lagi sama aku?
Supaya aku gak bisa ketemu sama anak aku, Tante.
Dan sekarang di mana anak aku?
Jadi Mona masih anggap aku yang sembunyikan bayinya?
Oke kalau gitu.
Aku masih bisa manfaatin dia.
Aku harus tetap acting di depan Tante Andis.
Biar Tante Andis gak curiga.
Arshila memang masih sama tante.
Dan kamu bisa ketemu dengan.

Kamu harus terus ikutin omongan tante.
Jelas-jelas bayi itu udah sama raja.
Pokoknya aku gak akan ngikutin apa pun perintah tante.
Sebelum aku ketemu dengan Arshila. Makin berani itu anak.
Ribut di depan ruang.
Beri aku kekuatan.
Jangan sampai Tante Andi.
Semakin curiga sama aku.
Nanti baby gak akan selamat.
Gimana keadaannya dia?
Kok kayaknya mereka berdua malah makin akrab?
Tolong kamu jaga dia baik baik aja ya.
Aku harus cari tahu tentang orang yang diomongin sama Raja dan Mona.

Ada beberapa hal yang mau aku omongin tentang Papa.
Kamu gak setuju ya?
Soal hubungan tante sama papa kamu.
Bukan, bukan itu maksud aku, Tante.
Aku justru senang banget.
Kalau tante jadi ibu baru aku.
Tapi setelah aku pikir-pikir.
Rencana Tante untuk menikah sama Papa itu.
Terlalu cepat, Tante.
Soalnya aku saran aja ya, saran.
Tante lebih memahami dulu.
tante bisa menikah sama papa
Kalau masalah pernikahan kan sakral, Tante.
Tante Citra sama Om Roy baru saja bercerai.
Pasti Tante mau cari pendamping hidup yang lebih baik.
Ya kan, Tante?
Tante cuma gak nyangka aja ternyata kamu.
Bisa seperhatian ini gitu ya.
Dan hubungan tante sama papa kamu.
Aku terpaksa karena ingin tante tahu sendiri.
Kalau papa punya wanita lain di luar sana.
Karena aku gak tega kasih tahu tante sebenarnya.
Mau nanya, Bapak tadi lihat ada laki.
Yang berhenti di sini naruh motor.
Sebentar, Pak. Nih, orangnya ini bukan?
Maaf Mas, tadi saya lihatnya dari belakang.
Jadi saya kurang begitu jelas, Mas.
Oke, terima kasih, Pak.
Gue harus cek apa bener Raja yang ngambil Arsy.
Tapi yang bikin gue heran,
Si Raja tuh tahu dari mana tempat ini?
Sekarang Om harus pastikan kamu aman di rumah ini.
Iya, anak pinter.
Ini di rumah Om Raja.
Kamu tuh mirip.